Mudah-mudahan menterinya itu berpikirlah untuk masyarakat.
Bukan presidennya yang disalahkan, tapi menterinya lah dan bawahannya.
Gara-gara cabai mahal gitu, Bu, ya?
Gara-gara cabai mahal, itu kan masalah Menteri Perdagangan.
Seorang ibu pembeli cabai ini menyalahkan Menteri Perdagangan yang tidak bisa.
Menurunkan sejumlah harga kebutuhan pokok yang mengalami kenaikan akhir-akhir ini.
Salah satunya harga cabai.
Harga cabai di sejumlah pasar di Tanjung Pinang, Kepulauan Riau memang mengalami kenaikan.
Kenaikan yang sangat signifikan terjadi pada cabai nano atau yang lebih dikenal dengan cabai setan.
Yang kini menembus angka Rp120.000 per kilogram.
Sementara untuk cabai merah dijual Rp95.000 per kilogram dan cabai rawit Rp100.000 per kilogram.
Mahalnya harga cabai sudah terjadi sejak 2 pekan terakhir.
Akibat pasokan cabai dari Pulau Jawa sangat
Sedikit masuk ke kota Tanjung Pinang.
Menurut pedagang, harga cabai diperkirakan akan terus naik hingga Rp200.000 per kilogram.
Menyiasati mahalnya harga cabai, sejumlah ibu-ibu harus membatasi jumlah pembelian.
Sempat lagi 200.
Kalau dulu tahun berapa itu ya? Tahun 2000.
tahun dua ribu sembilan belas dua ribu delapan belas gitu lah
Gara-gara dia yang tak mencukupi barangnya itu aja.
Pasokannya kurang ya.
Berbagai cara dilakukan masyarakat untuk menyiasati tingginya harga cabai rawit.
Harga mahal, jadi cabai dikurangi.
Iya, asalkan ada aja lah.
Yang penting ada, kalau untuk jualan kita campur pakai cabai kering.
Mudah-mudahan menterinya itu berpikir.
Berpikirlah untuk masyarakat, bukan presidennya yang disalahkan.
Di Kudus, Jawa Tengah, sejumlah masyarakat yang berjualan makanan berbumbu pedas.
Membeli cabai campuran agar tetap bisa melayani pelanggannya.
Kalau saya kurangi lomboknya, rasanya kurang.
Pelanggan ngoceh, kok rasanya beda.
Kalau saya tambahi lomboknya enak, gitu saya yang rugi.
Di pasar tradisional Bitingan Kudus, harga cabai rawit merah dijual Rp90.000 per kilonya.
dari sebelumnya Rp70.000 per kilogram.
Sedangkan cabai merah keriting dan cabai rawit hijau.
Dijual Rp70.000 per kilogram.
Dari sebelumnya Rp50.000 per kilogram.
Tim Liputan CNN Indonesia.